Menanggapi kritik Ganjar soal penambahan kementerian,
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman bilang
Penambahan pos kementerian tidak melanggar undang-undang.
Karena bisa diubah melalui legislative review atau proses legislasi.
Maupun lewat judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Namun kata Habiburokhman, jadi tidaknya menambah kementerian.
Menjadi tergantung kebijakan presiden terpilih.
Saya belum tahu apakah akan ada penambahan kementerian.
Tetapi kalau toh ada usulan untuk penambahan kementerian.
Tentu ketentuan undang-undangnya bisa disesuaikan.
Tinggal nanti kita lihat situasinya seperti apa.
Kalau memang dirubah bisa lewat legislative review.
Perubahan atau mungkin juga bisa judicial review.
Dan tahu betul kepentingan berubah atau tidaknya adalah.